Kita beralih ke berita kampanye Pilgub Jawa Timur.
Khofifah Indar Parawansa kembali belusukan ke pasar tradisional Pasuruan Selasa pagi.
Selain menyapa pedagang, Khofifah juga menampung aspirasi para pedagang.
Sementara Saifullah Yusuf menghadiri konsolidasi pemenangan kader Nahdliyin.
Di Ponpes Mambaul Hikam, Kabupaten Blitar.
Calon Gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa, kembali menggelar belusukan.
Di Pasar Besar Kota Pasuruan Selasa pagi.
Begitu tiba di lokasi, Kofifah langsung disambut puluhan pedagang.
Yang meminta untuk berfoto bersamanya.
Selain menyapa pedagang, Kofifa juga menampung keluhan warga.
Terutama menyoal permodalan.
Karena itu, jika terpilih dalam pemilihan gubernur tahun ini.
Kofifa berjanji akan membangun bank penyalur kredit usaha rakyat.
Yang belum ada selama ini berada untuk menyupport pasar tradisional dengan bunga ringan.
Pasar baru ini sudah saatnya ada gudang.
Yang didirikan menyatu dengan pasar.
Sehingga menghindarkan kemungkinan spekulan untuk menimbun barang.
Sementara calon gubernur Saifullah Yusuf atau Gus Ipul.
Mengunjungi pondok pesantren Mambaul Hikam di Desa Mantenan, Kabupaten Blitar.
Di depan ribuan kader Nahdliyin, Gus Ipul berjanji akan memperhatikan.
Dan memaksimalkan peran madrasah diniyah.
Peran Madrasah Diniyah dinilai penting sebagai wadah wawasan.
Dan pendidikan agama generasi muda, terutama untuk menanamkan rasa toleransi.
Dan mematahkan paham terorisme.
Pihaknya mengajak ulama secara bersama-sama untuk mencegah pengaruh radikalisme di generasi muda.
Mari kita kuatkan kepedulian kita terhadap sekeliling kita.
Kita dulu pernah punya gerakan peduli tetangga.
Itu untuk supaya kita tahu siapa tetangga kita, apa aktivitasnya.
Dan akhirnya kita bisa mencegah kalau ada hal-hal yang tidak kita inginkan.
Usai menghadiri konsolidasi pemenangan bersama di Blitar.
Perjalanan kampanye Gus Ipul kemudian dilanjutkan dengan pertemuan dengan kader NU di Kabupaten Tulungagung.